Sementara itu, Sukinah yang berumur 64 tahun tak bisa bekerja karena kedua matanya buta. Setiap hari Sumidam melayani makan dan minum Sukinah. Untuk pemenuhan kebutuhan sehari-hari, di dalam hutan mereka bercocok tanam singkong dan memiliki sejumlah kambing sebagai hewan peliharaan. Meski tak memiliki tetangga, kedua lansia ini memilih hidup di tengah hutan milik Perhutani karena sudah merasa nyaman.
Sedangkan sang anak hidup di kota bersama istri dan mertuanya.
Pihak Perhutani berterima kasih kepada Suminem dan Sukina karena menjaga hutan dengan baik. Dengan keberadaan beliau berdua ini, Mbah Sabda ini ternyata bisa membantu kami.
Kedua nenek ini pun berniat akan terus bertahan hidup di dalam hutan hingga akhir hayat. Agung Wibowo, Nganjuk, Jawa Timur.